Kamu lain kali jangan ngebantuin PR teman kamu yang kayak gini.
Nanti bisa jadi males.
Bisa jadi bodoh.
Sekarang PR kamu simpan di meja saya.
Kamu belum ngerjain PR kan, Mel?
Enggak, udah dikerjain.
Cuma belum selesai, Pak. Makanya minta sama Reva bantuan.
Belum selesai, belum selesai. Iya, ngerjainnya di sini kan?
Tahu nggak PR itu apa artinya?
Ian datang ke sini tuh mau minta tolong Om.
Jadi supir angkot deh, gak apa-apa ya.
Emang lu mau jadi supir angkot?
Lo emang dapat duit 10 juta kapan?
Jadi supir angkot itu duitnya kagak gede-gede bener.
Masalah 10 juta mah itu mah biar Allah aja yang ngasih jalan.
Ntar juga pasti ada jalannya sendiri.
Tahu deh sampai kapan.
Yang penting Ian udah ada niat buat kerja, ada usahanya, Om.
Lagian kan Om Bagas sendiri yang ngajarin dia nyetir.
Ya, begini Yan.
Niatan lu itu bagus.
Lo boleh aja jadi sopir tembak angkot gue.
Lo boleh narik angkot om.
Eh, tapi inget.
Oh, siap Om.
Oke deh, kalau gitu sehabis Ian pulang sekolah, Ian langsung bikin SIM.
Sekarang lu berangkat sekolah deh.
Daripada ntar lu kesiangan.
Kalau gitu Ian langsung berangkat sekolah ya.
Nanti kesiangan juga deh. Iya.
Kayaknya lo harus kasih penjelasan ke Reva soal Adriana secepatnya deh.
Kalau kelamaan, Reva tuh bakal susah nerima penjelasan lo.
Tapi susah kali kalau ngomongin masalah itu di sekolah.
Nanti malah kita bakalan ribut.
Dan dilihatin sama semua orang.
Jadi gak enak lah, Kal.
Ya bukan gitu, Boy, maksudnya.
Menurut gue bakal lebih baik kalau misalnya ada pihak lain selain lo yang cerita sama Reva juga biar.
Seenggaknya Reva lebih percaya lah.
Hmm, ya udah deh.
Gak apa-apa.
Lu jangan sampai lupa belajar ya.
Tumben lo jam segini baru datang.
Gue habis nemuin Om Bagas dulu, Kak.
Bukannya lo udah punya SIM?
Di sini beda.
SIM untuk supir angkot, bro.
Soalnya gue pengen jadi supir tembak angkotnya Bang Bagas.
Mau jadi supir tembak angkot.
Ya yakin lah.
Kok lo bisa kepikiran mau jadi supir angkot sih?
Gimana lagi caranya?
Lagian kalau duit 10 juta udah di tangan gua.
Terus gue serahin ke nyokapnya Meli.
Tanah emak gue yang di Kemang bisa balik lagi tuh ke tangan emak gue.
Jadi kan semua dosa-dosa gue diampunin sama mak gue.
Kalau gue juga lagi gak butuh duit sih pasti gue bantuin lo, Yan.

Lagian juga lu udah keseringan banget.
Gak enak lah gue terus-terusan tolongin lo.
Kalau begini kan gue berarti belajar bertanggung jawab.
Setelah apa yang udah gue lakuin.
Sorry nih, bukan ngeremehin.
Mau ngumpulin duit 10 juta.
Jadi supir tembak angkot.
Tau lah, Kal.
Habis gimana lagi caranya gue dapet duit?
Ya kalau menurut gue ya Ian ya.
Jadi supir angkot juga nggak masalah kok.
Yang penting kan kerjanya halal.
Dan niat lo juga baik.
Allah itu akan memberikan rezeki yang sangat gede buat lo.
Yang penting lu berusaha.
Iya juga ya.
Reva, Reva, Reva. Aduh, oh, aduh.
Gue belum ngerjain PR nih.
Ini gue udah kok.
Nih pulpennya nih.
Gue tau lo lagi sedih banget ya sekarang.
Lo tau masalah gue?
Kalau boleh gue pengen ngasih masukan nih, Re, buat lo.
Ya pasti boleh lah.
Gue emang mau denger saran lo.
Ntar kita lanjutin lagi aja.

Assalamualaikum.
Sekarang kumpulin PR-nya.
Mel, cepetan gue mau kumpul.
Bentar, bentar, gue nanggung bentar ya.
Apa sih dikit lagi weh?
Kembaliin PR-nya Reva.
Bentar, ah, dikit lagi.
Kok Bapak bisa di sini, Pak?
Ya saya di kelas, saya ngajar.
Harus banget ya, Pak?
Simpen PR kamu di meja saya.
Kamu lain kali jangan ngebantuin PR.
Teman kamu yang kayak gini.
Nanti bisa jadi males.
Bisa jadi bodoh.
Sekarang PR kamu simpan di meja saya.
Kamu belum ngerjain PR kan, Mil?
Cuma belum selesai, Pak.
Makanya minta sama Reva bantuan.
Iya, ngerjainnya di sini kan?
Tahu nggak PR itu apa artinya?
Tahu, pekerjaan rame-rame.
Mau jadi apa anak sekolahan kayak gini?
Kamu emang rame-rame enak.
Kalau yang pinter.
PR itu pekerjaan rumah.
Jadi harus dikerjakan di rumah.
Bukan di sekolah.
tapi kan itu pinteran rumah ya pak

Bukan di rumah lagi, gimana dong?
Gak ada tapi-tapian.
Yang lain denger ya.
Siswa dan siswi yang tidak mengerjakan PR.
Akan dikenakan hukuman.
Jadi kamu keluar, Meli.
Berdiri di depan.
Berdiri di halaman.
Sampai jam istirahat selesai.
Ya, sama aja.
Lapangan dan halaman.
Gak ada tapi-tapi.
Nanti kulit saya melepuh.
Gak cantik lagi.
Jadi sanksinya lain kali aja ya, Pak ya.
Gak bisa ditolak, Pa.
Atau keterangan waktu yang jelas.
Kata-kata yang termasuk.
Yang artinya beberapa hari yang lalu.
Beberapa saat yang lalu.
Yang artinya dahulu.
Contoh kalimatnya ya.
Kamu dari tadi tuh ngomong apaan sih?
Udah deh, cepetan ngomongnya.
Kamu tuh jangan buat aku takut kayak gini.
Kayaknya kita nggak bisa ngelanjutin hubungan kita.
Iya Beb.
Ibu paling gak suka ada anak yang gak konsentrasi belajar di kelas.
tidak ada yang bisa ngelanjutin hubungan kita
tidak ada yang bisa ngelanjutin hubungan kita